UMKM atau usaha mikro kecil dan menengah.
Memegang peranan penting dalam menopang perekonomian nasional.
Pemerintah terus memberikan dukungan kepada para pelaku UMKM di Jakarta.
Salah satunya melalui acara Jakpreneur Fest 2021.
Rangkaian acara Jakpreneur Fest 2021 dimulai sejak bulan Mei lalu.
Dengan puncak acara yakni malam ini berupa malam apresiasi.
Bagi para pelaku UMKM yang tergabung dalam Jakpreneur.
Sebuah platform kreasi dan kolaborasi oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Untuk pengembangan UMKM melalui ekosistem kewirausahaan.
Dengan lebih dari 280 ribu anggota.
Acara yang digelar di Museum Mandiri, Jakarta Barat ini.
Merupakan hasil kolaborasi Pemprov DKI Jakarta.
Dengan Jakarta Experience Board dan Shopee Indonesia.
Dan saat ini sudah ada Syifa Hanifah.
Produser lapangan CNN Indonesia di Museum Bank Mandiri Kota Tua, Jakarta.
Selamat malam Syifa, bagaimana jalannya acara malam apresiasi yang berlangsung di sana?
Selamat malam Iqbal dan juga pemirsa.
Betul sekali, UMKM menjadi salah satu sektor penopang perekonomian.
Yang terkena dampak pandemi saat ini.
Dan tentunya pemerintah terus mendukung para pelaku UMKM.
Salah satunya melalui Jakpreneur Fest 2021.
Dan saat ini saya sedang berada di puncak acaranya.
Yaitu Malam Apresiasi Jakpreneur Fest 2021.
Yang diselenggarakan di Museum Mandiri Jakarta Barat.
Dan tepat di belakang saya saat ini sedang berlangsung acara talk show.
Yang membahas terkait bagaimana UMKM sebagai pilar utama pemulihan ekonomi.
Dan selain ini juga ada acara lainnya, yaitu.
Total ada 3 penghargaan pada malam hari ini.
Selain itu pula tadi acara ini mulai jam 7 malam tadi.
Sudah ada penandatanganan MOU antara Gubernur DKI Jakarta.
Dengan pihak Shopee terkait dengan pengembangan UMKM.
Dan terkait dengan lebih lanjutnya lagi dari acara ini.
Berikut tanggapan atau wawancara.
Kutipan wawancara dengan.
Sri Haryati selaku Asisten Perekonomian dan Keuangan dari Pemprov DKI Jakarta.
Jadi Jakpreneur Festival itu adalah
Ajang penghargaan atau apresiasi kita.
Pada semua UMKM di DKI Jakarta.
Utamanya yang memang sudah mengikuti.
Program-program yang ada di Pemprov DKI yang namanya program Jakpreneur.
Jadi Jakpreneur itu adalah program

Nah, jadi Jakpreneur Festival ini adalah rangkaian acara.
Yang kita mulai dari tanggal 24 Mei 2021 lalu.
Jadi kita ada pre-event, terus kemudian ada main event.
Rangkaian kegiatannya mulai dari kegiatan kita ada basar online.
Kemudian juga bazar offline.
Cuma memang bazar offline kita belum lakukan, kita mengikuti terkait dengan kebijakan.
dan hari ini malam ini kita mulai dari tanggal dua puluh empat mei dua ribu dua puluh satu lalu
Ini kita selenggarakan untuk apresiasi Malam Jakpreneur tersebut.
Hadir semua kolaborator yang selama ini membantu para UMKM di DKI Jakarta.
Karena seperti yang selalu disampaikan Pak Gubernur, Jakarta dalam menyelesaikan permasalahan, dalam mengembangkan program, mengikuti Jakarta City 4.0.
Jadi bagaimana diselenggarakan secara kolaboratif.
Jadi nanti akan hadir para kolaborator kita dan malam penganugerahan ini juga kerjasama antara Pemprov DKI Jakarta, JXP, dan juga dari Shopee.
Harapan kami tentu ini akan menjadi pemacu semangat dari para UMKM di DKI Jakarta.
Sehingga semuanya ingin berlomba secara bersaing secara sehat.
Bagaimana semuanya bisa berkembang sehingga bisa menggerakkan ekonomi Jakarta ke depan.
Ya, Iqbal, pemerintah terus berencana untuk memonitor berjalannya program Jakpreneur ini.
Tentunya agar perkembangan UMKM tidak hanya di kancah lokal saja, namun juga dapat bersaing di kancah mancanegara.
Tentunya agar roda perekonomian dapat terus berjalan dengan baik.
Baik, Syifa Hanifah melaporkan langsung dari kawasan Kota Tua, Jakarta. Terima kasih atas laporannya.